Kebakaran hutan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru masih berlangsung hingga Kamis pagi.
Luas hutan yang terbakar sudah mencapai 30 hektar.
Bahkan kobaran api kini meluas di Blok Jantur Desa Ranupani, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Area hutan yang terbakar berupa alang-alang, semak belukar, dan pohon cemara membuat api cepat menjalar.
Kebakaran juga diperparah karena sumber air yang jauh, angin yang kencang, dan cuaca panas akibat musim kemarau.
Petugas memadamkan kebakaran menggunakan alat seadanya, yakni dengan tangki semprot dan ranting pohon. Ini semua kita.
Memadamkan api yang terbakar mulai dari Jantur, Jemplang ini terbakar semua di lereng. Ini diperkirakan lebih dari 30 hektar lebih ini. Jadi kita masih memadamkan. Kendala kita memang sulit air dan selang pun tidak nyampe. Ini sudah 300 meter dari jalan, selangnya tidak nyampe. Jadi dipindahkan ke tangki, disemprotkan.
Kepulan asap pekat disertai kobaran api besar membakar lahan gambut dan semak belukar di Jalan Tambun, Kota Palangkaraya, Rabu sore.
Belum diketahui penyebab kebakaran lahan seluas 2 hektar ini.
Minimnya sumber air membuat petugas harus mendatangkan mobil tangki air.
Kebakaran ini membuat warga panik lantaran nyaris membakar rumah mereka.
Api membesar dan angin kencang mengarah rumah warga kurang lebih sekitar 10 meter.
Warga panik, kita melakukan penyemprotan karena minim air, kita mengambil air dari kolam warga, lalu melakukan penyemprotan.
Berdasarkan data Satgas Karhutla Kalimantan Tengah, hingga 30 Agustus luas lahan yang terbakar di wilayah Kota Palangkaraya mencapai 505 hektar.
Tim Liputan CNN Indonesia.